Ini dia sudah akhir pekan. Nah, ini kalau misalnya jalan-jalan, Anda tidak perlu jauh-jauh lagi untuk misalnya keluar kota harus naik pesawat ataupun kendaraan lainnya.
Tetapi cukup menggunakan kendaraan roda 2 ataupun roda 4.
Ya, dari Jakarta ya.
Dari Jakarta tentunya. Ini ada di Sukabumi di mana Bukit Panenjoan di Geopark Ciletuh menawarkan keindahan pemandangan yang cukup menarik dari ketinggian 250 meter di atas permukaan laut.
Ya, selain jaraknya juga yang dekat, ini juga cocok untuk Iqbal di tanggal tua seperti ini. Karena untuk menikmati ini, pengunjung hanya cukup membayar Rp5.000.
Kan bisa rame-rame dong datang ke sana ya. Kita lihat dulu ya bersama.
Objek wisata ini berada di kawasan Geopark Ciletuh, Pelabuhan Ratu, Sukabumi, Jawa Barat.
Tepatnya di Desa Tamanjaya, Kecamatan Ciemas.
Bukit Panenjoan ini berada di ketinggian 250 meter.
Di atas permukaan laut.
Nama Panenjoan sendiri berarti tempat untuk melihat dalam bahasa Sunda.
Lokasi ini merupakan salah satu spot yang menyajikan keindahan dan kontur alam wilayah Sukabumi.
Selain persawahan, pengunjung juga dapat menyaksikan laut, pantai, tebing, hutan, dan pemukiman warga.
Lumayan enak, ya cocok lah kalau buat anak-anak muda.
Buat foto-foto, spot-spotnya lumayan bagus lah kayak gitu.
Ini Mas pertama kalinya atau sudah selesai?
Saya sih ke sini udah dua kali.
Sekarang itu ada kemajuan ya, lebih enak, terus tempatnya itu lebih bagus, lebih terawat, lebih instagramable deh gitu.
Untuk masuk ke Bukit Panenjoan, wisatawan cukup membayar Rp5.000.
Selain panorama alam, pengunjung juga betah berlama-lama karena dimanjakan sejuknya udara pegunungan.
Anza Suseno, Sukabumi.